Polisi selidiki grup Facebook kumpulan barudak gay SMP dan SMA di Garut.
Sementara itu pemerintah Kabupaten Garut mengidentifikasi jumlah warganya.
Yang memiliki kelainan seks penyuka sesama jenis mencapai 3.000 orang.
Pasca viral dan meresahkan.
Keberadaan grup Facebook Barudak Gay SMP SMA di Garut, Jawa Barat diselidiki polisi.
Kepolisian Resort Garut menurunkan tim khusus untuk mengungkap kasus ini.
Selain bertugas untuk identifikasi anggota grup,
Polisi juga berupaya memastikan grup penyuka sesama jenis ini terorganisir atau hanya sebatas liar.
Kepolisian pastikan dari 2.000 lebih peserta grup merupakan warga Garut dan luar daerah.
Dari awal kami sudah menurunkan tim anggota kami ke lapangan untuk melakukan pendalaman.
Sampai sekarang masih pendalaman, bukan hanya wilayah Kabupaten Garut, di luar Kabupaten Garut banyak.
Di seputaran wilayah tetangga Garut, mau itu Bandung, mau Bogor, Jakarta, sampai ada yang luar Jawa Barat.
Sementara itu, fakta mencengangkan dikeluarkan pemerintah Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Berdasarkan data Departemen Kesehatan, jumlah penyuka sesama jenis di Garut mencapai 12.000 orang pada tahun 2015 silam.
Berbeda dengan data yang dimiliki KPAI tahun 2018 yang mencatat sekitar 3.000 orang.
Yang alami kelainan seksual ini.
Ini harus kita hadapi bersama, bukan hanya oleh satu pihak saja.
Bukan hanya oleh Pemda, bukan oleh masyarakat, bukan hanya oleh tokoh.
Kita harus punya gerakan bersama yang berangkat dari kesadaran bersama.
Jumlah ya G di Garut ini ya itu sangat banyak.
Itu kurang lebih disampaikan 12.000 ya prevalensi.
Tetapi data yang ada di kami, ya, ada di KPA.
Itu ada sekitar 3.000.
Selain membuat prihatin pemerintah daerah, penanggulangan wabah penyuka sesama jenis harus dilakukan seluruh elemen masyarakat.
Tak hanya pemerintah daerah, Majelis Ulama Indonesia, polisi, dunia pendidikan, tokoh masyarakat, hingga lingkungan keluarga berperan aktif melakukan pencegahan.
Deden Rahadian, Garut.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostakir melancarkan kencing karena gangguan prostat.
ada gejala gangguan prostat
Ada gejala gangguan prostat?
Minum Prostat.
ada gejala gangguan prostat
ada gejala gangguan prostat
Akhir melancarkan kencing karena gangguan prostat.